Rekaman CCTV ini mengabadikan aksi pencurian kotak amal yang dilakukan Enung alias Hadin, warga Samarang, Garut, Jawa Barat 2 bulan terakhir.
Pria ini sudah membobol 4 kotak amal milik 30 masjid di Kecamatan Garut Kota, Tarogong Kidul, Bayongbong, serta Samarang.
Berbekal rekaman CCTV 4 masjid, polisi akhirnya menangkap Eno.
Tersangka terpaksa ditembak kaki kanannya setelah berusaha melawan petugas.
Modus pelaku terbilang lihai saat menjalankan aksi pembobolan kotak amal masjid.
Selain gonta-ganti penampilan, Hadin juga sengaja beraksi pagi hari saat masjid sepi jamaah.
Tersangka berpura-pura sholat di masjid sebelum menguras isi kotak amal masjid.
Uang dari kotak amal yang dicuri digunakan tersangka untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Awalnya memang dari rentan bulan Desember ya, Desember 2019 sampai dengan Februari 2020 ini.
Kita telah banyak menerima informasi tentang kejadian pencurian kotak amal di beberapa masjid di daerah Garut.
Kalau untuk kerugian variatif, yang paling kecil saat ini kita terima laporan resminya di nominal 500.000.
Kemudian ada yang 3.200.000, ada yang sampai
Akibat perbuatannya, pelaku terancam kurungan 7 hingga maksimal 9 tahun penjara.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.